Taman Pintar Yogyakarta menjadi salah satu objek primadona yang dikunjungi wisatawan.
Selama liburan, kita lihat rata-rata 10.000 pengunjung berkunjung ke Taman Pintar ini.
Kita lihat bersama suasananya.
Dan beginilah suasana kepadatan Taman Pintar pada liburan Natal tahun ini.
Wisatawan ini mayoritas berasal dari beberapa wilayah di Pulau Jawa.
Namun tidak sedikit pula yang berasal dari luar Pulau Jawa.
Dan Taman Pintar ini menawarkan wahana bermain gratis yang berada di luar gedung.
Apabila ingin bermain wahana di dalam gedung, pengunjung tak harus merogoh kocek terlalu dalam.
Pengunjung anak-anak dikenakan biaya Rp10.000.
Sedangkan pengunjung dewasa cukup membayar Rp18.000.
Sementara untuk zona pendidikan anak usia dini ataupun PAUD.
Pengunjung hanya membayar Rp3.000 saja.